Sementara itu, pemerintah Indonesia siap membalas proteksionisme dagang Amerika Serikat.
Pemerintah mengancam tak akan lagi mengimpor beberapa bahan pangan.
Jika Amerika menghambat ekspor minyak sawit asal Indonesia.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan Indonesia siap membalas kebijakan proteksi dagang Amerika Serikat.
Jika Presiden Donald Trump menghambat ekspor minyak kelapa sawit dan produk turunan kelapa sawit Indonesia.
Kalla menambahkan, Indonesia mengancam tidak lagi mengimpor terigu dari negara adidaya tersebut.
Wapres mengatakan saat ini jumlah impor terigu dari Amerika terbilang tidak dominan.
Berdasarkan data Departemen Pertanian Amerika Serikat.
Impor gandum dari Amerika Serikat sepanjang 2017 tercatat di angka 1,2 juta ton.
Atau 11% dari kebutuhan impor terigu Indonesia.